Kembali lagi di cnnindonesia.com Music at Newsroom.
Wah, rame.
Seru nggak? Seru nggak? Pengen nggak punya kantor kayak gini?
Gue nggak pengen. Nggak.
Iya.
Oh ya, tadi udah lihat kan semuanya beda banget ya.
Musiknya dekat itu bisa jadi kenceng gitu sebenarnya udah kepikiran dari kapan sih?
Dari sejak transisinya itu, transisi mikirinnya?
Sejujurnya ya, gue pribadi gitu waktu bikin album ini nggak kebayang ada yang sekencang Lahir Kembali sih.
Cuman emang ya tadi kita sempat ngobrol kan sebelumnya, Lahir Kembali itu lagu terakhir yang kita bikin di album.
Terus emang ceritanya ya cerita soal karir kita sebelumnya dan akhirnya mungkin liriknya agak marah.
Terus kita bikin waktu itu bareng Marcel dan Uga, salah satunya di sini.
Dan waktu gue kasih notasi dan liriknya ke dia, mungkin dia nangkepnya kayak ini harus keras deh gitu. Terus.
Dia nawarin beat ke kita, terus kita suka.
Terus akhirnya ya udah deh.
Akhirnya kita curi beatnya.
Bayar. Oh enggak, kita bayar. Kita bayar.

kita udah bayar kan ya
Astaga, selesaikan di belakang ya.
Itu liriknya penuh amarah itu kenapa ya? Apa dibalik lagu itu tuh kenapa?
Karena emang kita lagi marah-marah.
Jadi emang apa namanya?
dari awal dua ribu empat belas itu sampe pertengahan tahun itu
Sampai pertengahan itu banyak yang terjadi gitu ya.
Banyak yang terjadi dan itu melibatkan emosi juga meluap-luap.
Jadi akhirnya ya udah kita hanya pengen bikin lagu yang jujur lah gitu.
Ceritanya itu emang ada cerita yang asli.
Jadi ya kita tulislah emang kayak curhatan dari kita bertiga gitu.
Cuman kan pasti kan kadar marahnya tiap orang kan beda-beda kan.
Kamga seberapa, Chef seberapa, gue seberapa.
Dan akhirnya ketuanglah di lagu Lahir Kembali ini gitu.
Marah sama karirnya tuh beda kadar.
Jadi emang apa namanya ya?
Emang karena purely karena curhat aja.
Dan karena emang keadaannya kayak gitu gitu.
Jadi kita nggak mengadang-gadang kayak.
Oh ya, mungkin lo emang marah, tapi ya coba ditahan.
Karena ini kan buat lagu.
Jadi ya apa mungkin kayak nggak usah perlu sampai segini marahnya gitu.
Malah kita kayak beranggapan nggak apa-apa lah, curhat curhat aja, emang kenapa lagi gitu.
Lagu itu kan monolog sebenarnya, gitu.
Ini gue bikin lagu kayak gini, biarin aja.
Kalau misal orang suka ya bagus, kalau enggak juga ya nggak apa-apa gitu.
Bicara suka dan gak suka tadi.
Dari tanggapan penggemar tuh gimana?
Pas tahu, oh ini kok berubah banget.
Itu ada gelombang baru penggemar atau gimana?
Kan biasa selalu ada ini ya.
Selalu ada suatu gerakan ketika suatu band bubar atau berganti nama.
Lebih ke bubar sih.
Entah orang-orang ini yang dulunya ada atau nggak ada, tiba-tiba langsung.
Wah, sayang banget kena bubar.
Tapi gue nggak tahu nih sebenarnya fans atau emang pengen ikutan gerakan ini aja gitu.
Gerakan heboh-heboh di sosial media.
Jadi pas ini ketahuan bubar dan kita bikin dekat, pasti orang-orang.
Kita mendapatkan respon banyak, aduh sayang banget bubar.
Ada yang bilang lagu dekat lebih enak.
Emang semuanya balik lagi ke selera.
Dan sekarang state kita di sini, kita cuma pengen bikin lagu yang bikin kita seneng.
Jadi kalau misalnya ada orang-orang yang mau ikutan seneng bareng kita, kita seneng banget.
Tapi kalau misalnya masih tetap ada yang banyak yang nggak bisa move on sama tangga, ya monggo, susah loh.
Maupun harus dipaksa nggak bisa tuh.
Berarti ada gelombang penggemar baru juga kan ya?
Tadi cerita tentang ada satu penggemar yang udah dari awal banget itu.
Jadi salah satu orang yang kita ngerasa beneran suka sama kita ada.
Akun Twitternya namanya Papi Tom.
Dia tweet tweet pertama dia ke kita itu tanggal 15 September 2014.
Berarti 15 hari setelah kita keluar.
Terus kita kayak, oh ini cepet banget ya ada orang tahu.
Gitu. Sampai akhirnya kita manggung di salah satu mall di Jakarta.
Terus tiba-tiba kita lihat ada satu bapak-bapak nonton kita.
Hafal lirik dong, bener-bener kayak.
Yang gitu banget bapak-bapak.
Gitu. Maksudnya kita nggak kebiasa kan.
Iya, anaknya tiga ternyata. Astaga. Kayak dia jadi di
Dia datang sama anaknya, anaknya cowok gitu, terus anaknya juga kayak hafal hafal rapnya Tata.
Itu bener-bener berat.
Weird dong gitu. Terus abis itu ya kita ketemu di backstage dan dia bilang kayak, gue ngefans banget sama musik.
Dan gue bilang ini gue pertama kali defensive sama orang berumur kayak lo gitu.
Dan gue terima kasih banyak gitu.
Dan setelah itu akhirnya mungkin si apa gelombang orang-orang yang mulai suka sama The Cut ini udah mulai ada gitu dan.
Ya, backgroundnya aneh-aneh.
Ya, benar. Berarti Ada yang di Akpol sekarang.
Iya, ada yang lagi akpol sekarang.
Berarti ini ya apa range-nya penggemarnya dekat tuh bisa dari mana-mana gitu ya, jauh-jauh.
Menurut gue mungkin ketika orang dengerin lagu kita gitu ya, lagu kita tuh nggak positif.
Lagu kita nggak ngajarin apa pun gitu ya.
Kita nggak ada pesan moral.
Menurut kita gitu nggak ada pesan moral.
Dan biasanya mungkin akhirnya lagu-lagu kayak gini nyampe ke orang-orang yang like minded gitu.
Orang-orang yang sama, mungkin orang-orang yang capek sama lagu-lagu yang dia dengar karena selalu ada pesan moralnya.
Selalu ngajarin buat jadi orang baik dan segala macam. Nggak.
Nggak biarin mereka jadi manusia gitu.
Terus tiba-tiba kita bikin Lahir Kembali dan nggak tahu mungkin ada yang lagi di kantor bete sama bosnya.
dan tiba tiba denger kayak ini lagu buat bos gue nih gitu
Terus dia senang gitu. Kita.
Kita sama sekali nggak tahu sebenarnya gitu.
Jadi akhirnya tiba-tiba ketemu sama orang-orang yang
Dan orang-orang ini ternyata berasal dari range umur yang jauh.
Ya mungkin karena itu gitu.
Tadi soal tidak positif ya, maksudnya lirik lagunya.
Itu susah nggak sih masuk ke pasar Indonesia?
Kita nggak mikirin sih. Iya.
Kayak yang kita berusaha banget pikirin dari awal ketika bikin si Dekat ini. EP Lahir Kembali.
Kita bahkan waktu bikin tuh kita belum terlalu mikir enak atau enggak ya gitu. Kita.
kita belum terlalu mikir kayak lagunya harus enak atau harus jual atau enggak
Ketika lo lempar cerita ini realistis nggak?
At least ketika cerita ini nggak realistis buat lo, ini realistis buat gue.
Karena ini cerita yang gue ambil dari kehidupan gue atau kehidupan yang gue pernah dengar gitu.
Jadi si realismenya itu yang kita kedepankan tanpa kita pikirin atau kita bikin-bikin ya.
Dan mungkin itu yang nyampe ke orang-orang yang tadi kita sebutin gitu.
Berarti terkoneksi lewat lagu gitu ya sama.
Mungkin karena satu satu visi di kepalanya.
Mungkin.
Mungkin satu visi. Cerita
Secara nggak sengaja.
Mungkin ceritanya cocok.
Gue sih berat ke yang ketiga ya. Gitu. Heeh.
Tapi kayaknya lama banget untuk akhirnya membentuk dekat.
Itu proses proses itunya berapa lama tuh dari ngumpulin materi atau segala macam?
3 bulan sih. Sebenarnya.
Sebenarnya malah nggak lama, malah cepet ya.
Yang lama itu mengumpulkan keberanian untuk membubarkan.
Tangga, cabut dari tangga ke dekat.
Itu yang lama. Ya.
Karena terlalu terlalu lama di satu rumah yang disuapin ya, nyaman gitu.
Ketika akhirnya kita mau coba keluar rumah tanpa bekal apa pun, lo akan selalu ngerasa takut.
Tapi akhirnya ketika lo udah enek dan gerah juga, lo harus cabut sih.
Terus akhirnya sekarang sudah keluar rumah, apa sih kesulitannya memasarkan itu?
Apakah sempat ada penolakan atau sesuatu?
Pertama tuh bentrokan pertama yang kita rasa.
Itu masalah budget dibikin, budget produksi gitu.
Karena semuanya kita produksiin sendiri, budget-budget sendiri bertiga.
Dan kedua promosi lagi.
Kembali, ya mungkin lagunya nggak familiar di media.
Atau mungkin kayak terlalu besar image band Tangga dulu?
Sampai akhirnya kita mau keluar kayak, "Kok lu pindah kayak gini sih?"
Gue gak suka.
Ntar kalau misalnya kayak gini media gue nggak terkenal dong, nggak.
Berita tentang lo nggak terlalu menarik, gue nggak dapet rating atau gue nggak dibeli gitu.
Jadi.
Inilah mengapa kita buat CNN Indonesia Music at Newsroom untuk menampung.
Yang Ah, bukan. Kenapa yang terbuang ya?
Sebenarnya yang ingin mengapresiasikan sesuatu yang berbeda.
Tapi susah susah susah mendapat.
Iya, mendapat tempat ya, betul.
Rhyme-nya enak ya, mendapat tempat.
ngingetin lagi ke pemirsa.
Perhatiin aja, ikutin terus kuis di Twitter.
@cnnindonesia.
Ada hadiah voucher belanja jutaan rupiah.
Ikutan dong, ikutan dong.
Sekarang berarti mau nyanyi lagu apa nih setelah ini?
Gue sih masih mau ngobrol sebenarnya.
Iya nih gara-gara
Kalau emang harus nyanyi ya.
Apa enak banget ya ngobrol di sini tuh.
Tempatnya cozy banget sih.
Kita tuh
Ya gimana dong kalau kalian harus tampil?
Ya udah nggak apa-apa. Nggak.
Lagu berikutnya Bila Aku ya.
Silakan dekat dengan Bila Aku.
Cuma itu belum.
Mungkin memang bukan untuk selamanya.
Cintamu padaku, rindumu padaku.
Mungkin memang tiada namaku di sana.
Di sudut hatimu, di dalam mimpimu.
Bila aku jadi kamu, aku akan bahagia.
Miliki cinta yang baru.
Bila aku jadi kamu, aku akan bahagia.
Karena ini yang ku mau.
Katakan, katakan saja.
Janganlah kau tahan-tahan.
Katakanlah, katakan saja.
Sudahlah, cepat selesaikan.
Bila memang benar kau ingin kita.
Mengapa harus begini?
Bila aku jadi kamu, aku akan bahagia.
Miliki cinta yang baru.
Aku akan bahagia.
Karena ini yang kau mau.
Saja.
Janganlah kau tahan-tahan.
Katakan, katakan saja.
Sudahlah, cepat selesaikan.
Kita sudah tak bergandengan.
Jangan bayangkan persandingan.
Buka ku kaca, ku genggam.
Ku tahu kisah kita sudah lama buram.
Dan mungkin ini sudah batas kita dalam.
Jiwaku tak ada, aku tidak butuhkan senyuman.
Lepaskan hadirku, lepaskan.
Katakanlah, katakan saja.
Sudahlah, cepat selesaikan.
Mungkin memang.
Bukan untuk selamanya.
Mungkin memang tiada namaku.
Ku akan bahagia miliki cinta yang baru.
Oh, oh, oh.
Bila aku jadi kamu, aku.
Ini yang ku mau.
karena ini memang aku